Desa yang jauh, sebuah rumah tempat tinggal seorang suami dan seorang istri. Keduanya memiliki satu anak perempuan masing-masing dari pernikahan mereka sebelumnya. Sang istri sangat mencintai putrinya. Dia memberikan pakaian baru untuk dikenakan dan tidak pernah meminta untuk melakukan apa pun. Putrinya menjadi sangat malas. Dia akan.
Duduk sepanjang hari tanpa melakukan apa pun selain mengagumi dirinya sendiri.
Di sisi lain, sang istri memperlakukan anak tirinya dengan sangat buruk.
Kenapa kau duduk di sini? Cepat bangun dan bersihkan rumah.
Tapi ibu, aku baru saja membersihkan rumah pagi ini.
Jangan berdebat denganku, lakukan saja apa yang kukatakan.
Sang istri akan membuatnya melakukan semua pekerjaan dan gadis itu tidak pernah mengeluh.
dia akan melakukannya
Dia akan melakukan pekerjaan yang sama berulang kali dan tidak pernah lelah.
Ayahnya menyaksikan semuanya.
Hatinya sakit untuk putrinya, tetapi dia tidak bisa berbuat apa-apa.
Seiring waktu, dia menjadi terlalu lemah dan tidak sehat.
Putriku yang manis, aku sangat menyesal.
Aku tidak bisa memberimu apa pun.
Tidak apa-apa, Ayah. Jangan menyesal.
Kau mencintai dan menyayangi aku sepanjang hidupku.
Jadi sekarang giliran aku untuk menjagamu.
Aku akan bekerja dan menghasilkan banyak uang.
Ini adalah masa yang sulit bagi kita, tapi ini akan segera berakhir.
Sang istri diam-diam mendengarkan semua ini.
Kenapa aku tidak memikirkannya?
Aku harus mengirimnya keluar dan membuatnya bekerja dengan keluarga kaya.
Aku akan mengirimnya pergi untuk mendapatkan uang.
Dan apa pun yang dihasilkan akan menjadi milikku.
Aku dan putriku akan memiliki kehidupan yang selalu aku inginkan.
Kau tahu sekarang ini ayahmu sering sakit, kan?
Dan membutuhkan banyak biaya.
Kenapa kau tidak keluar dan bekerja dengan keluarga kaya?
Kau bisa menjadi pelayan yang baik.
Mengapa kau tidak ingin mengirim putrimu saja?
Oh, aku mau.
Tapi kau tahu kan kalau dia selalu khawatir tentang tangan tangannya yang cantik dan juga kaki mungilnya.
Dia akan kehilangan kecantikannya kalau dia.
Lagi pula, putrimu ini kan tidak begitu cantik rupanya.
Membiarkannya pergi bekerja tidak akan ada salahnya.
Sudah aku putuskan.
Besok pagi kau akan berangkat mencari kerja dengan keluarga kaya.
Oh, apa yang dia ketahui tentang kecantikan?
Kau tidak harus bekerja, anakku.
Tidak apa-apa, Ayah. Aku ingin bekerja.
tidak baik kalau kita bekerja
Kalau kita mengabaikan tugas kita.
Ayah jangan khawatir.
Kau telah mengajarku dengan baik.
Aku tahu suatu saat usahaku pasti akan dihargai.
Keesokan paginya, gadis itu sudah siap untuk pergi.
Dia akan mencari pekerjaan di keluarga yang kaya.
Ibu tirinya tidak memberikan makanan atau air untuk perjalanan itu.
Tapi gadis itu tidak keberatan.
Jaga dirimu baik-baik, anakku.
Jangan pernah berkata tidak kepada siapa pun yang meminta bantuan.
Apa pun yang kau lakukan, lakukan dengan sepenuh hati.
Iya, aku pasti akan ingat itu, Ayah.
Dan putrinya pun pergi.
Dia berjalan dari bukit ke bukit, tetapi dia tidak menemukan apa-apa.
Dia berjalan selama berhari hari tetapi tidak melihat siapa pun.
Namun dia tidak kehilangan harapan.
Dia ingat apa yang dikatakan ayahnya.
Jangan pernah berkata tidak kepada siapa pun yang meminta bantuan.
Apa pun yang kau lakukan, lakukan dengan sepenuh hati.
Saat ini aku harus fokus untuk mencari pekerjaan.
Itu yang harus aku lakukan dan aku akan melakukannya dengan sepenuh hati.
Tidak peduli berapa lama pun itu, aku tidak akan menyerah.
Di depannya, dia menemukan sebuah pohon berbicara.
Pohon itu benar-benar kering.
Halo, nak. Kau tampaknya akan pergi ke suatu tempat.
Maukah kau membantu aku menyingkirkan cabang-cabang keringku?
Akan kulakukan kebaikan padamu sebagai imbalan.
Oh, tentu saja.
Gadis itu kemudian memanjat dan mematahkan semua cabang kering dengan tangannya.
Dia tidak berhenti sampai pohon benar-benar bersih dari ranting kering dan siap untuk tumbuh daun yang baru.
Pohon itu berterima kasih padanya dan gadis itu berjalan lagi.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan pohon yang merambat.
Di samping pohon itu ada skop yang tampak aneh.
Pohon itu berbicara kepada sang gadis.
Halo, apa kau mau membajak dekat akarku?
Aku akan melakukan apa pun padamu sebagai balasan.
Gadis itu mengambil sekop dan mulai membajak.
Dia membajak dan membajak sampai telapaknya terasa sakit.
Oh, tanganmu pasti sakit.
Tidak apa-apa, nanti juga akan sembuh.
Kau membutuhkan bantuanku dan aku harus membantumu.
Pohon itu berterima kasih padanya dan gadis itu kembali berjalan.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan sebuah tungku yang rusak, dan tungku itu memanggilnya.
Gadis kecil, apa kau akan membersihkanku dan membuatku rapi?
Aku akan melakukan kebaikan padamu sebagai balasan.
Gadis itu melihat tungku ini memiliki banyak retakan.
Dia berpikir sebentar.
Dia kemudian membawa lumpur dan mencampur dengan kakinya.
Dia kemudian menggunakan lumpur itu untuk menutup semua retakan.
Tungku itu sekarang baru seperti sebelumnya.
Terima kasih, tapi tangan dan kakimu kotor.
Tidak apa-apa, aku bisa membersihkan mereka dengan air.
Kau membutuhkan bantuanku, jadi aku harus membantumu.
Gadis itu kemudian berjalan lagi.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan sumur yang rusak, dan itu berbicara padanya.
Apakah kau akan membersihkan aku dan membuat aku rapi?
Aku akan melakukan kebaikan padamu sebagai balasannya.
Gadis itu mengambil semua air basi dan membersihkan sumur itu.
Oh, bajumu sudah hancur.
Apa?
Aku bisa membersihkannya.
Kau membutuhkan bantuanku, jadi aku harus membantumu.
Sumur itu berterima kasih padanya dan gadis itu berjalan kembali.
Sedikit lebih jauh, dia mendengar suara kecil yang lucu.
Itu seekor anjing.
Anjing itu berlumpur dan memiliki bulu yang panjang.
Apakah kau akan memotong rambutku dan memandikan aku di sungai?
Aku akan melakukan kebaikan padamu sebagai imbalannya.
Gadis itu melakukan hal yang sama.
Anjing itu sekarang tampak bahagia dan sehat.
Dia mengucapkan terima kasih pada gadis itu.
Gadis itu mencuci tubuhnya di sungai dan berjalan lagi.
Segera gelap pun tiba.
Dia menemukan sebuah rumah.
Di rumah itu hidup tujuh peri.
Maaf mengganggu kalian, tapi di luar gelap.
Bisakah aku menginap di sini malam ini?
Ke mana kau akan pergi?
Aku sedang mencari pekerjaan.
Mengapa kau tidak bekerja di sini?
Ada tujuh kamar.
Kau harus membersihkan semua enam kamar setiap hari.
Tapi kau harus ingat, jangan pernah masuk ke ruang yang ketujuh.
Apa kau setuju?
Oh, aku sangat bersyukur.
Terima kasih, aku akan melakukan apa yang kau katakan.
Dia pun melakukannya.
Dia bangun setiap hari dan membersihkan semua enam kamar.
Dia tidak pernah melihat ke ruang ketujuh.
Setahun berlalu dan gadis itu mendapat cukup uang.
Dia ingin kembali ke ayahnya yang sedang sakit.
Sebelum kau pergi, beritahu kami, kenapa kau tidak ingin tahu tentang ruang yang ketujuh?
Ayahku mengajariku untuk selalu mengikuti tugasku.
Selama aku bekerja di sini, tugasku adalah mematuhi kata-kata kalian.
Kami senang dengan kejujuranmu, Nak.
Ketekunanmu telah membuat kami terkesan. Ikut denganku.
Sudah waktunya untuk hadiahmu.
Para peri membawa gadis itu ke ruang ketujuh.
Di dalamnya ada tumpukan koin emas dan perak.
Pergi dan bergulinglah di koin-koin itu.
Sebanyak apa pun koin yang menempel, itu adalah milikmu.
Gadis itu melakukan apa yang diminta.
Dia berguling di tumpukan koin emas dan kemudian ditumpukan koin perak.
Dia bersinar seperti bintang karena semua koin menempel padanya.
Dia melambaikan tangan pada peri.
Peri itu dan pergi.
Dalam perjalanan kembali, dia menemukan anjing yang dia mandikan.
Anjing itu memiliki banyak mutiara dan bukannya bulu.
Kemarilah, kau membantuku ketika aku sedang membutuhkan.
Kemarilah dan ambil mutiara sebanyak yang kau mau.
Gadis itu mengenakan untayan mutiara di sekitar tangan, kaki, dan lehernya.
Dia berterima kasih pada anjing dan kembali jalan.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan sumur yang telah dia bersihkan.
Kau membantuku ketika aku sedang membutuhkan.
Ada banyak kendi yang disimpan dekat sumur untuk pelancong.
Gadis itu mengambil kendi, mengisi dengan air, dan minum sepuas hati.
Dia mengucapkan terima kasih dan pergi.
Sedikit lebih jauh lagi, dia menemukan tungku yang telah dia perbaiki.
Kemari, nak, kau membantuku ketika aku sedang butuh.
Ayo makan roti dan kue segar ini.
Lalu gadis itu makan sebanyak yang dia ingin dan membawa beberapa untuk ayahnya.
Dia berterima kasih pada tungku dan pergi.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan pohon merambat anggur yang telah dia tanam.
Kemari, nak. Kau membantuku ketika aku sedang butuh.
Lalu gadis itu makan sebanyak yang dia mau dan mengambil beberapa untuk ayahnya.
Dia mengucapkan terima kasih pada pohon dan berjalan pergi.
Sedikit lebih jauh, dia bertemu pohon yang dia tolong.
Pohon itu hijau seperti seharusnya dan banyak buah pir segar.
Sini, nak. Kau membantuku ketika aku sedang butuh.
Kemari dan makan pir segar ini.
Lalu gadis itu makan sebanyak yang dia mau dan mengambil beberapa untuk ayahnya.
Dia mengucapkan terima kasih pada pohon dan berjalan pergi.
Saat dia pulang ke rumah, dia senang melihat ayahnya.
Dia tidak sakit lagi.
dan menunggunya dia menunggumu
Dan menunggunya di pintu.
Dia berlari ke arahnya dan memeluknya erat-erat.
Ketika ibu datang, dia terkejut melihat suami yang sehat dan anak perempuannya yang kaya.
Dia ditutupi dari ujung sampai rambut kaki dalam emas, perak, dan banyak lagi.
Mengabaikan ibu, sang putri dan ayahnya berjalan masuk.
Ibu tiri menyadari bahwa suaminya tidak akan membiarkannya memiliki apa pun.
Dia segera memanggil putrinya.
Dan memintanya pergi mencari pekerjaan di keluarga kaya.
Kau harus menghasilkan lebih dari dia.
Aku percaya padamu.
Dia punya mutiara.
Kau harus memberikanku ruby.
Anak perempuan itu melambaikan tangan dan mulai berjalan.
Dia tidak lama berjalan ketika dia menemukan pohon yang benar benar kering.
Pohon itu memintanya bantuan untuk menyingkirkan ranting-ranting kering dengan imbalan perbuatan baik.
apa kau sering mencari
Aku tidak akan mengotori tanganku yang bersih ini dan kakiku yang cantik untuk dahan keringmu.
Tidak peduli apa pun.
Dia berjalan ke depan.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan pohon anggur merambat yang sedang sekarat yang memintanya membajak dekat akarnya dengan imbalan perbuatan baik.
Di bawah terik matahari ini, aku tidak akan mengotori tanganku yang bersih dan kakiku yang cantik untuk akarnya yang sekarat.
Tidak peduli apa pun.
Dia berjalan kembali.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan sebuah tungku rusak yang memintanya untuk memperbaikinya dengan imbalan perbuatan baik.
Aku tidak akan mengotori tanganku yang bersih dan kakiku yang cantik.
Tidak peduli apa pun.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan sebuah sumur yang memintanya untuk membersihkannya dan akan diberi imbalan dengan perbuatan baik.
Kau itu kan adalah sumur air.
Bersihkan dirimu sendiri.
Aku tidak akan mengotori tangan dan kakiku yang cantik.
Tidak peduli apa pun.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan seekor anjing yang memintanya untuk memandikannya dan akan diberi imbalan dengan perbuatan baik.
Tapi gadis itu lari berteriak.
Dia tidak akan mengotori tangannya yang bersih dan kakinya yang cantik.
Tidak peduli apa pun.
Sedikit lebih jauh, dia tiba di sebuah rumah dan meminta apakah dia bisa bermalam di situ.
Itu adalah rumah tujuh peri.
Sama seperti sebelumnya, peri menawarkan untuk tinggal di sana selama setahun dan membersihkan semua enam kamar.
Tapi ingat, jangan pernah masuk ke ruang ketujuh.
Setiap hari dia akan bangun dan membersihkan semua enam kamar.
Tapi segera rasa ingin tahu menyelimutinya dan memasuki ruang ketujuh.
Di dalamnya gelap.
Dan bukannya koin emas dan perak, ada katak dan lebah madu.
Mereka menyengatnya begitu parah hingga seluruh tubuhnya memar.
tanpa menunggu peri datang mereka menemukan peri yang menangis
mereka menemukan peri yang menangis

Dalam perjalanan kembali, dia menemukan anjingnya ditutupi mutiara.
Dia berlari di belakangnya untuk mengambil beberapa, tapi anjing itu lari.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan sumur yang dia tolak untuk dibersihkan.
Saat dia membungkuk untuk minum air, air itu tiba-tiba surut jauh ke bawah di luar jangkauannya.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan tungku yang dia tolak untuk diperbaiki.
Ada roti dan kue segar di dekatnya.
Tapi saat dia coba untuk menyentuh roti, tangannya terbakar.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan pohon anggur yang dia tolak untuk dibajak.
Dia sangat haus, tetapi pohon anggur itu tidak membiarkan dia minum.
Sedikit lebih jauh, dia menemukan pohon yang dia tolak untuk dibantu.
Penuh dengan hijau dan pir segar.
Tapi ketika dia mencoba untuk mencapai buah pir, pohon itu tumbuh lebih tinggi di luar jangkauannya.
Gadis itu lalu berjalan pergi.
Kembali ke rumah, ibunya berdiri di pintu berharap melihat emas dan rubi.
Tapi putrinya kembali dipenuhi memar dengan baju yang sangat kotor.
Kau lihat sekarang, kemalasan tidak membayar kau apa pun.
Hanya rendah hati dan jujur yang akan dihargai.
Kau tidak memiliki tempat di rumah ini lagi.
Kau harus pergi.
Istri dan putri tirinya meninggalkan rumah.
Ayah dan putrinya yang rajin kemudian hidup bahagia untuk selamanya.